Ada yang tidak kalah menarik di Jawa Timur.
Sebuah kampung di Banyuwangi, Jawa Timur.
Menyajikan destinasi wisata serba coklat.
Di lokasi ini pengunjung bebas menikmati.
Rimbunnya kebun kakao.
Serta proses pengolahan coklat.
Wisata baru ini bisa menjadi pilihan.
Bagi Anda untuk menghabiskan libur.
Di peralihan tahun.
Berlokasi di Kecamatan Glenmore.
Sekitar 90 km arah selatan kota Banyuwangi.
Lokasi ini menjadi destinasi wisata baru.
Di kota paling ujung timur Pulau Jawa ini.
Pengunjung akan disuguhi pemandangan.
Tempat proses pengolahan kakao.
Mulai dari proses fragmentasi hingga diolah menjadi coklat.
Di sini pengunjung bebas berkeliaran.
Kebun kakao.
Selain mengamati langsung buah kakao,
Pengunjung juga boleh memetik langsung buah kakao yang sudah matang.
Lelah berkeliling di kebun.
Pengunjung bisa melihat museum sejarah coklat dan kopi.
Ini saya tadi bawa anak saya jadi senang juga anak saya ini.
Karena bisa tahu, oh ternyata.
Awalnya coklat itu dari.
Suku Maya di India kayak gitu. Jadi kita akhirnya.
Tahu.
Oh, ternyata perkembangan coklat di dunia itu seperti ini.
Jadi kita tahu kalau dulu itu.
Coklat itu ternyata juga.
Dijadikan kayak mata uang juga.
Jadi ya, wah, akhirnya.
Kita jadi ngeh tentang coklat ini gitu.
Sering berkunjung di sini, Mbak?
Datang ke sini.
Seneng banget kepingin ke sini lagi.
Buat teman-teman juga.
Selain itu, pengunjung bisa menikmati beragam olahan serba kakao.
Mulai dari makanan ringan,
Minuman segar dan hangat yang seluruhnya terbuat dari
Bahan dasar kakao atau coklat.
Awalnya kita memproduk barang setengah jadi.
Dari bahan baku kakao yang
Dikelola di Kendeng Lembu.
Menjadi bahan produk.
Dalam perkembangannya setelah ada dusun kakao ini.
Kita memproduksi produk-produk hilir.
Berupa kakao bubuk atau coklat bubuk.
Dan kita mulai memproduksi coklat permen batangan.
Ide pengembangan dusun coklat ini datang dari
Orang nomor satu di Banyuwangi.
Abdullah Azwar Anas.
Berdasar potensi yang ada.
Kakao Glamour Banyuwangi telah banyak.
Lokasi ini nantinya akan terus dikembangkan.
Menjadi lokasi terpadu yang bisa menjadikan.
Sejarah percoklatan Indonesia.
Justru ini adalah idenya dari kita.
Ini sebenarnya sudah agak terlambat ini.
Sebenarnya sudah mestinya 3 tahun yang lalu di launching.
Saya begitu datang ke kawasan ini.
Saya lihat ada potensi.
Ada potensi yang bagus.
Kita kombinasikan dengan pariwisata.
Salah satunya adalah produk coklat.
Ini bukan seperti dusun coklat di kabupaten lain yang dibuat.
Ini punya sejarah yang luar biasa karena.
Sejak 1927 di sini ada pabrik coklat.
Tapi coklatnya tidak pernah dinikmati oleh masyarakat di Banyuwangi.
Karena buahnya langsung dikirim ke Eropa.
Nah, produk coklat Glamour ini salah satu coklat terbaik di dunia.
Nah, dari situ saya lihat.
Oh, saya lihat main ke tempat ini.
Dulu jelek tempat ini.
Ini adalah tempat bersejarah.
Saya minta ini segera dirubah.
Dan kita kerjasama dengan apa?
Ini kita bantu paving di tempat ini.
Kemudian saya berharap di sini nanti orang kalau datang.
Bisa pertama mungkin melihat coklatnya.
Kedua, mungkin bisa minum coklat.
Kemudian lihat proses pembuatan coklat.
Bisa trekking di kawasan tempat ini.
Jadi tempat ini sejuk, nyaman.
Dan kita ke depan mungkin bisa ada wisata sejarah.
Jadi nanti orang keliling akan dikasih tahu.
tadi saya lihat ada foto foto orang seribu sembilan ratus sembilan puluh
Seperti apa ingin mendapatkan kopi dan coklat.
Destinasi baru Dusun Coklat ini bisa menjadi salah satu referensi.
Untuk mengisi liburan di peralihan tahun.